Ya, saya harus selalu menceritakan sejarah yang tidak boleh dipungkiri.
Dan itulah cara saya menghormati seseorang, bahwa fakta-fakta itu memang terjadi.
Dan sekali lagi, saya tidak mau jadi malin kundang gitu.
Ada orang yang berjasa yang biasanya orang sering ditinggalkan.
Maka hari ini saya buka ceritanya karena dalam konteks politik.
Sebelum saya diumumkan popularitas saya cukup tinggi itu juga dibantu oleh Pak Jokowi.
Dengan sebutan rambut putih, ya, kemudian dahi berkerut, itu pasti arahnya ke saya.
Pasti arahnya ke sini.
Nah, simbol-simbol seperti inilah yang saya coba utarakan, saya ceritakan.
Agar publik tahu siapa peran-peran yang ada.
Ya, sampai akhirnya Bu Mega memberikan statementnya untuk mendorong saya.
Atau mengusulkan saya atau menetapkan saya sebagai capres.